Kelinci kecil atau medium itu lebih lincah.
Yang juga mengalami bencana akibat gempa dengan beberapa gedung yang retak. Demikian.
Prosedurnya kita sampaikan melalui Dukcapil Provinsi.
Saya maunya itu barongsai itu dipakai untuk acara hiburan, untuk pertandingan.
Instrumen-instrumen investasi yang sifatnya ini.
Wajah baru TMII ini disambut antusias warga.
Pengalaman di pemerintahan juga masuk.
Kini, makna Sumpah Pemuda sebagai wujud cinta tanah air.
Padahal kalau dalam ilmu hukum menurut saya itu ada berbuat.
Terpaut cukup jauh dibandingkan pasangan 01 dan 03.
Untuk program studinya sendiri 1,5 tahun, jadi kemungkinan lulus ekspektasinya di bulan Juli.
Dan kalau uang besar saya kira seperti juga ada gula, ada semut gitu kan.
Kemudian beasiswa untuk anak guru dan anak dosen.
Terkait dengan Pilkada 2024 yang akan digelar pada November nanti.
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual pelaksana tugas harian Ketua Umum Kadin Indonesia, Yuki Nugrahawan Hanafi.
Selalu mencoba apabila ada berbagai macam concern dari masyarakat.
Profesor Gorji sedang melakukan penelitian tahap awal yang akan mengambil sampel kosmetik yang dijual di Australia untuk menguji keberadaan PFAS. PFAS is not always intentionally added into
Kalaupun makan bakso pinggir jalan ini rasanya pasti nggak enak.
Harganya langsung 100 ribu lagi cabai.
Kemudian nanti ada SEA Games yang kita kemarin di Manila kalah oleh Vietnam.
Kegiatan PTM dilakukan lantaran tren kasus COVID-19 di Kota Depok mengalami kenaikan.
Kalau dalam pidana itu termasuk obstruction.
Sudah semakin banyak orang-orang yang menganggap dan concern terhadap kesehatan mental itu tadi.
Bentuk dukungan berupa pembuatan rumah kaca dan izin penggunaan lahan hingga saat ini dapat dimanfaatkan.
Tapi pemenuhan hak asasinya.
Setelah pengamatan selesai, tim mulai melakukan penanganan hama.